Klinik stem cell ilegal di Kemang, Jakarta Selatan digerebek polisi pada 11 Januari 2020.
Karena tidak mengantongi izin edar, izin praktik, dan izin usaha dari Kementerian Kesehatan dan BPOM.
Dari penggerebekan tersebut, Polda Metro Jaya menangkap tiga tersangka pengelola klinik stem cell ilegal di kawasan Kemang, Jakarta.
Dr. Oha berperan sebagai dokter terapi penyuntikan stem cell di H Klinik.
YW yang mendatangkan stem cell dari Jepang, sementara LJP sebagai admin dan marketing klinik tersebut.
Harga satu sel yang ditawarkan kepada pasien sebesar 1 juta rupiah.
Sehingga jika pasien ingin disuntik 100 sel, maka pasien harus merogoh 100 juta rupiah.
Dari Januari 2019 hingga Januari 2020, tercatat sebanyak 56 orang menjadi korban klinik stem cell ilegal tersebut.
Ketiga tersangka dijerat dengan pasal 206.
Pasal 203 atau pasal 75, pasal 76 Undang-Undang RI nomor 29 tahun 2004.
Tentang praktik kedokteran dengan ancaman hukuman 15 tahun penjara.
Sejenis obat berupa serum ya, stem cell yang berlogo Kintaro tadi.
Di Indonesia tanpa izin resmi dan izin edar.
Jadi itu ya untuk modus operandi.
Terapi stem cell sebenarnya memiliki dua jenis.
Yang pertama, Privatealo atau pelayanan medis personal.
Pada layanan ini, stem cell baik yang embrionik maupun dewasa.
Bisa diambil dari tubuh pasien yang disebut autologus.
Atau dari orang lain alogenik yang biasanya masih memiliki ikatan keluarga.
Namun, perlu serangkaian pengecekan sebelum stem cell disuntikan ke pasien.
Jenis kedua adalah metabolik yang digunakan untuk produk.
Massal.
Untuk memproduksi dan mengedarkan produk turunan dari stem cell,
Sebuah lembaga harus mengantongi izin edar.
Dan produksi dari Balai Pengawas Obat dan Makanan atau BPOM.
Tim Liputan CNN Indonesia.